Ya, kita tergabung dengan Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra.
Selamat pagi Pak Irfan, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Salam sehat dari kami.
Pak Irfan, ini dengan penerbitan surat hutang, ya.
Kita bicara mengenai penerbitan surat utang.
Berarti ini merupakan angin segar ya bagi restrukturisasi di Garuda Indonesia.
Anda bisa deskripsikan terkait dengan hal ini, Pak?
Ya, jadi proses kita di PKPU yang kemudian menghasilkan voting.
Atau voting kemarin menghasilkan lebih dari 97% menyetujui.
Itu pada dasarnya seperti tadi Anda sampaikan ada tiga kriteria penyelesaian hutang ya.
Jadi mereka yang di bawah 255 juta itu akan kita bayarkan langsung.
Nanti setelah selesai dengan dana.
Asal kas perusahaan.
Sementara yang di atas 255 juta, saya sedikit koreksi.
Itu penyelesaiannya adalah dalam bentuk hutang.
Sebesar 825 juta SEPA bentuknya adalah suatu utang dengan jangka waktu 9 tahun.
Dan bukan atau ya, dan saham senilai 330 juta dolar.
Ini yang nanti akan menjadi bagian dari pemilik Garuda.
Setelah nanti terjadi disahkan di RUPS kita lanjutan.
Dan yang terakhir adalah BUMN.
Teman-teman BUMN maupun perbankan ini kita tunda, kita perpanjang masa pembayaran menjadi 22 tahun.
Jadi ada tiga klasifikasi.
Dan ini semua klasifikasi tadi Anda sebutkan adalah bagian dari merestrukturisasi hutang kita yang cukup besar.
Sehingga muncullah tiga tawaran ini.
Jadi kita bisa anggap bahwa ini mereka, kita bisa laksanakan ini secara penuh.
Dan dengan ini secara buku Garuda jauh lebih sehat.
Dan going concern kita itu menjadi posisinya lebih pas ke depannya.
Ya, Pak Irfan, dengan ada tiga klasifikasi tadi.
Salah satu yang cukup panjang adalah untuk penyelesaian hutang selama 22 tahun terhadap sejumlah kreditor.
Dan itu terbilang cukup kompleks ya Pak, karena melibatkan lebih dari 500 kreditor.
Bisa Anda ceritakan Pak, sekomplek apa ini Pak?
Ya, jadi untuk mencapai persetujuan ini prosesnya panjang sekali.
Kita hampir lebih dari 6 bulan di PKPU itu sendiri ya.
Tetapi sebelum PKPU kan kita sebenarnya terus-menerus diskusi dengan mayoritas kreditur.
Jadi saya ingin katakan bahwa kompleksitas ini.
Memang sangat mendalam karena tipe daripada kreditur kita juga.
Ragamnya juga bermacam-macam.
Termasuk di dalam yang 255 juta ke atas tadi itu selain lessor,
Dalamnya adalah sukuk, pemegang sukuk senilai 500 juta dolar.
Dan juga vendor-vendor lain yang nilai tagihannya atau itu di atas 255 juta.
Proses ini pagi, siang, malam, Sabtu, Minggu, justru kemarin pada waktu hari raya.
Teman-teman semuanya juga terlibat.
Kenapa saya katakan kompleks?
Karena detailnya juga banyak, khusus misalnya untuk lessor pesawat saya ingin sampaikan.
Negosiasi kita bukan semata-mata mengenai soal hutang kita kepada mereka.
Tetapi juga kerjasama kita ke depan seperti apa.
Dan alhamdulillah saya ingin bisa sampaikan di sini.
Kita dengan persetujuan PKPU ini.
Secara efektif kita akan mengalami penurunan harga sewa pesawat secara signifikan.
Sehingga memungkinkan kita ke depan ini bisa lebih fleksibel.
Dan juga memungkinkan, mohon maaf, memungkinkan Garuda untuk bisa mencapai keuntungan karena.
Saya tidak ingin katakan semua pesawat ya.
Tapi ada beberapa jenis pesawat.
Dan ini tentu saja membuat kita semakin percaya diri untuk menghadapi.
Hari esok dan masa depan di Garuda.
Yang sementara tidak bisa beroperasi itu akan kembali bisa dioperasikan ya Pak ya.
Anda katakan adalah untuk biaya.
Sewanya jauh lebih murah. Lalu what next nih Pak Garuda dengan tadi ada keringanan untuk penyewaan.
Kemudian juga ada perpanjangan untuk pembayaran hutang terhadap sejumlah kreditur.
Apalagi nih Pak yang ditargetkan strategi dari Garuda Pak untuk restrukturisasinya Pak?
Ya, jadi dengan penyelesaian restrukturisasi hutang, kemudian yang kedua adalah negosiasi positif.
Untuk biaya-biaya kita ke depan dalam hal ini terutama sewa pesawat.
Ini memungkinkan kita yang pertama adalah mengaktifkan kembali pesawat-pesawat yang selama ini masih non-serviceable.
Non serviceable itu artinya pertama dilarang terbang oleh misalnya oleh pemiliknya dalam ini lessor.
Atau membutuhkan perawatan yang biayanya cukup tinggi.
Ini memungkinkan kita untuk menghidupkan, dan memang ini butuh waktu ya.
Karena slot di maintenance.
Facility kita juga terbatas.
Yang kedua, dengan ini kita bisa mengeksekusi beberapa rencana-rencana kita di dalam bisnis plan kita ke depan.
Untuk memastikan pertama adalah layanan kita ke publik makin baik, makin tersedia.
Rute-rute dan juga frekuensi penerbangan.
Tapi yang kedua juga kita juga makin percaya diri bahwa upaya kita dalam mengoperasikan pesawat-pesawat.
Yang tadinya belum servis.

Ini memungkinkan kita untuk memperoleh pendapatan yang lebih besar.
Maupun dari situ sebuah keuntungan.
Kita hari ini sedang melaksanakan pelayanan terhadap jamaah haji.
Ke depan kita sungguh sangat percaya diri dengan hasil dari PKPU ini.
Bahwa kita bisa makin punya kesempatan untuk memberikan peningkatan pelayanan.
Kepada para penumpang. Kalau bicara mengenai Garuda, salah
Flagship maskapai penerbangan Indonesia ya Pak ya. Dan kita selalu mengandalkan service dan juga on time, kemudian juga fasilitas pendukung lainnya di tengah persaingan dengan low cost carrier. Lalu bagaimana Anda melihat hal ini Pak, terutama saat ini menjamur juga pesawat dengan low cost carrier, tapi di satu sisi
Tadi Garuda juga harus restrukturisasi, kemudian juga ada beban hutang. Seperti apa ini Pak strateginya Pak? Ya, ada dua hal. Yang pertama, internal kita beresin dulu ya.
Dengan restrukturisasi hutang ini, alhamdulillah satu persoalan besar kita bisa selesaikan.
Sehingga kita bisa menatap masa depan dengan jauh lebih baik.
Yang kedua terkait dengan kompetisi.
Saya dan manajemen Garuda ini terdiri dari orang-orang yang sangat senang.
Berkompetisi secara sehat.
Saya ingin hanya menyampaikan bahwa memang Garuda akan mengambil peran.
Dan.
Berkompetisi di segmen market tertentu saja.
Dalam hal ini kalau kita nyatakan di dalam klasifikasi industri penerbangan.
Kita akan bermain di full service carrier.
Kita punya anak perusahaan yaitu Citilink.
Yang akan juga bersaing di low cost carrier LCC.
Kami Citilink maupun Garuda, kita bukanlah kemudian merupakan orang-orang.
Di dalam manajemen yang percaya bahwa mengkomoditisasi
Produk itu adalah salah satu cara kita untuk bersaing.
Dan memperoleh masa depan yang lebih baik.
Mengkomoditisasi produk itu artinya apa?
Kita bermain di harga.
Kami percaya bahwa upaya-upaya yang kita lakukan dari sisi pelayanan,
Upaya-upaya khusus yang kita berikan kepada penumpang.
Experience baru maupun spesial kepada para penumpang.
Maupun surprises surprises yang akan kita berikan kepada penumpang itu.
Bisa mendiferensiasi kita dibandingkan para kompetitor.
Tentu saja ini bukanlah sebuah dunia monopolistik.
Tetapi kami cukup berbangga hati bahwa kemudian kita punya produk yang spesial.
Kita di mata penumpang, di mata calon customer.
Merupakan sebuah perusahaan yang memang.
Dan kami tidak pernah dan tidak akan ngotot untuk mengambil semua pangsa pasar ya.
Jadi ini ada bagiannya masing-masing lah.
Tapi kita ingin pastikan bahwa siapa pun yang naik Garuda.
Yang katanya mahal ini.
Merasa pantas membayar itu.
Karena diperlakukan secara baik.
Dan juga bisa terbang dengan aman dan nyaman.
Itu yang kita dahulukan.
Pak Irfan, tadi Anda katakan.
Memang secara internal perlu adanya restrukturisasi yang tepat ya.
Tapi di satu sisi pasti ada efisiensi ya Pak ya.
Lalu seperti apa nih, Pak?
Mungkin bisa sedikit memberikan gambaran.
Kalau kita bicara mengenai restrukturisasi.
Kemudian ada pemangkasan.
Tapi di satu sisi.
Servis harus ditingkatkan.
Kualitas juga harus tetap baik.
Seperti apa tetap menjaga itu, Pak?
Ya, jadi kalau dari sisi efisiensi.
Orang kan selalu kemudian mencoba mengarahkan bagaimana upaya.
Upaya terhadap sumber daya manusia ya.
Ini selalulah.
Yang selalu di ujungnya orang akan selalu pengen tahu ini ke mana gitu kan.
Asal diketahui ya.
Garuda ini dari mulai pandemi ini bukanlah perusahaan yang membiarkan diri terlena.
Dan kita sudah melakukan banyak sekali upaya-upaya kita terhadap efisiensi.
Baik itu dari sisi operasi maupun dari segi SDM.
Kalau dari segi operasi ceritanya mungkin bisa sangat panjang.
Tapi dari SDM.
Kita sudah bisa mengurangi karyawan kita.
Karena kita akan selalu mengedepankan hak-hak para karyawan.
Untuk ketika dia berada di dalam perusahaan.
Ataupun ketika dia tidak lagi berada dalam perusahaan.
Jadi kita menawarkan pensiun dini.
Dan ini sudah diambil oleh berapa ribu karyawan.
Kita masih sedang memproses itu.
Kita juga menawarkan cuti di luar tanggungan secara jangka panjang.
Yang lebih panjang daripada normalnya dan yang lain-lainnya.
Tentu saja tak bisa dinafikan secara kenyataan selama beberapa bulan terakhir ini.
Kalau mau dikatakan hampir setahun ini.
kita juga melakukan pemotongan gaji maupun perumahan secara bergantian ke kelompok

Secara.
Bergantian.
Ke kelompok karyawan tertentu.
Ini untuk memastikan bahwa SDM yang kita miliki ini.
Makin mendekati kebutuhan yang kita hadapi hari ini.
Yang tentu saja jauh berkurang dibandingkan dengan masa-masa sebelum pandemi.
Tetapi kembali lagi saya ingin tegaskan bahwa hak hak karyawan itu.
Tetap menjadi nomor satu, tetap menjadi perhatian kita.
Dan kita mencari solusi bersama dengan para karyawan.
Mengenai terkait dengan SDM dan biaya-biaya yang terkait dengan itu.
Saya secara kontinus selalu bertemu dengan perwakilan karyawan.
Baik itu dalam bentuk serikat, asosiasi, maupun bukan.
Untuk mendapatkan masukan dan cari cara sebaik-baiknya.
Saya juga bersyukur bahwa mayoritas karyawan Garuda itu.
Menyadari juga ini adalah bagian dari cara mereka berkontribusi.
Pemotongan gaji ini bukan cuma hanya dilakukan terhadap karyawan, tetapi juga terhadap direksi.
Dan komisaris dalam jumlah atau persentase yang paling besar.
Jadi ini kita adalah satu bagian bersama.
Sementara secara operasional kita terus-menerus mencari cara untuk melakukan efisiensi.
Di semua lini, baik itu yang terkait langsung dengan penerbangan maupun yang tidak.
Jadi ini sebuah proses yang berketerusan dan setelah PKPU ini kami berencana.
Mengundang beberapa pihak untuk membantu Garuda melakukan efisiensi.
Secara lebih struktural, efisiensi baik itu dari sisi operasional, dari segi SDM,
Maupun dari cara kita go to the market.
Pak Irfan, terakhir kita bicara mengenai rencana pemerintah ya.
Pemerintah kan menjanjikan untuk penyertaan modal atau PMN.
Apakah sudah ada perkembangan terkait hal ini karena memang dana yang dijanjikan cukup besar?
Sekitar Rp7,5 triliun.
Rupiah? Ya, jadi persetujuan yang diberikan kepada kami untuk PNM 7,5 triliun ini.
Dan syarat utamanya adalah tercapainya kesepakatan dengan para kreditur.
Jadi walaupun kemarin mestinya diputuskan diketok palu namun ditunda seminggu lagi.
Oleh hakim PKPU.
Kami percaya bahwa ini adalah dasar.
Utama kita untuk maju ke depan.
Kami akan dan telah berkomunikasi dengan Kementerian BUMN maupun Kementerian Keuangan.
Tentang upaya-upaya mempercepat pencairan ini.
Sementara ini kesepakatan kita bersama dan secara governance.
Penanaman modal ini harus dilakukan lewat RUPS.
Jadi RUPS Garuda yang insya Allah akan kita lakukan dalam waktu yang tidak lama lagi.
Terkait dengan itu bersamaan tentu saja tadi disampaikan.
Akan ada pemilik saham baru senilai 330 juta dolar.
Yang merupakan isinya adalah para kreditur secara prorata.
Jadi pemegang saham mayoritas dan hal ini pemerintah tentu saja.
Bersama-sama kami akan memastikan bahwa proses ini akan berjalan secepat-cepatnya.
Dan saya ingin informasikan juga bahwa.
Dana dari pemegang saham mayoritas ini pemerintah dalam bentuk PNM ini.
Mayoritas akan kita gunakan untuk menservisablekan pesawat-pesawat kita.
Sehingga kita berharap tentu saja dananya akan semakin cepat.
Sehingga kita akan semakin cepat juga memulihkan pesawat-pesawat kita.
Untuk bisa kita terbangkan dan melayani publik.
Ya, Pak Irfan, terakhir nih, di tengah kondisi pandemi yang saat ini sudah melanda ya.
Dan juga rute penerbangan sudah.
Kembali aktif, tapi di satu sisi harga avtur naik.
Bagaimana dengan kondisi yang sedikit berpolemik saat ini?
Dan strategi apa Garuda untuk meningkatkan revenue di tahun ini, Pak?
Ya, sebenarnya terkait dengan polemik.
Saya pikir mungkin banyak yang membahas soal peningkatan harga tiket ya.
Kami tentu saja selalu melakukan review terhadap itu.
Tetapi untuk peningkatan harga tiket domestik.
Jelas Garuda tidak akan menyalahi aturan-aturan yang sudah ditentukan oleh.
Regulator dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Yaitu kita tidak boleh menjual harga di atas tarif batas atas yang sudah ditentukan.
Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan memberi kita sedikit ruang.
Karena peningkatan harga avtur yang cukup signifikan.
Di atas harga tiket yang selama ini berlaku.
Ini akan kita monitor terus dan berharap bahwa harga avtur bisa turun.
Sementara dari sisi peningkatan domestik.
penerbangan domestik maupun antusias publik.
Kami tentu saja dari waktu ke waktu melakukan adjustment terhadap rute.
Maupun frekuensi penerbangan.
Saya mewakili manajemen ingin sekali menyampaikan.
Ucapan terima kasih ke para pelanggan Garuda yang selama ini.
Terus mendukung kami selama proses PKPU ini.
Tetap percaya bahwa Garuda akan tetap terbang tinggi.
Tapi juga pada saat yang bersamaan kami ingin minta maaf.
Bahwa kapasitas kita belum selalu mencukupi.
Kita berjanji untuk segera mungkin meningkatkan jumlah penerbangan.
Dan khususnya selama musim haji ini.
Kami juga mesti mengalokasikan beberapa pesawat kita.
Untuk melayani jamaah haji.
Sehingga di beberapa rute kita terpaksa mengurangi jumlah penerbangan.
Karena pesawat-pesawat tersebut dipakai oleh teman-teman kita.
Yang sedang melakukan perjalanan haji yang menurut kami.
Saya sendiri beberapa kali datang, cukup mengharukan.
Karena mereka terbang atau melakukan perjalanan haji ini.
Setelah menunggu lebih dari 2 tahun.
Saya pikir penting buat mereka ini kita utamakan dulu.
Saya mohon pengertian kepada teman-teman.

Untuk bersabar dan kemudian berkomunikasi dengan kita.
Kita akan lakukan upaya terbaik untuk bisa memastikan semua kebutuhan ini dapat dilayani.
Baik, terima kasih Pak Irfan Setiaputra untuk waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today.
Selamat pagi, Pak.
Terima kasih. Selamat pagi.